Seorang anggota Polres Lahat, Brigadir Kepala, pada hari Senin 13 Desember menjalani sidang disiplin di Mapolda Sumatera Selatan.
Atas dugaan menghamili istri seorang narapidana.
Hubungan intim itu terjadi September lalu di sebuah hotel.
Dalam persidangan, istri narapidana ini juga mengaku sudah bercerai dengan suaminya.
Dan memperdengarkan rekaman suaminya menjatuhkan talak tiga.
Karena itu sidang disiplin menyatakan bahwa hubungan keduanya suka sama suka.
Meski suka sama suka, tapi perbuatan perzinahan ini dianggap mencemarkan nama baik Polri.
Karena itu anggota kepolisian berpangkat brigadir kepala itu dijatuhi hukuman disiplin.
Berupa kurungan selama 21 hari dan penundaan mengikuti pendidikan selama satu periode.
Dalam persidangan juga terungkap bahwa si istri tidak melaporkan pasangan selingkuhnya ke Polda Sumsel.
Kan masih itu jalan hukuman di LP Tanjung Raja kasus narkoba. Itu ditangkap siapa, Pak? Informasinya. Kalau ya? Kalau di situ belum tahu kita.
Salah Polda yang ini. Di narkoba ya?
Saat ini suami wanita itu menjalani.
Menjalani penjara 6 tahun atas kasus.
Narkoba. Beni Apriyadi, Dono.
Purwanto, Palembang, Sumatera Selatan.